Menteri Sosial Juliari Batubara menyesalkan insiden yang menimpa ratusan siswa SMPN.
Satu Turi, Sleman, Yogyakarta.
Selain akan memberikan santunan,
Kementerian Sosial akan menyediakan pusat penyembuhan trauma.
Bagi siswa yang selamat dalam musibah tersebut.
Saya menyesalkan kenapa hal ini sampai terjadi.
Artinya begini, ini kan anak-anak belum tahu apa-apa.
Usia masih sangat muda.
Yang saya sesalkan, walaupun saya belum dengar langsung ya.
Kenapa di musim hujan seperti ini?
Anak-anak yang tidak memiliki skill.
Harus diminta untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang berbahaya.
Kegiatan susur sungai atau apa pun namanya itu.
Pada saat musim penghujan kan menurut saya kan konyol.
Menurut saya kan apa ndak ada yang lain gitu loh, ya kan.
Ini saya kira perlu diinvestigasi.
Selama masih di rumah sakit ya kan itu di tangannya rumah sakit.
Begitu nanti mereka sudah kembali ke rumah masing-masing.
Kita akan berikan pelayanan psikososial tersebut.
Tapi kalau selama di rumah sakit ya itu tanggung jawabnya rumah sakit.